Dalam video yang dibagikan Hanif Alatas, menantu Rizik Sihab kepada wartawan,
Tampak keluarga sedang bercengkrama saat menjenguk Rizik Sihab di ruang rawat Presiden Suite.
Rumah Sakit Umi, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis malam.
Keluarga bahkan membawakan makanan kesukaan Rizik.
Keluarga memastikan orang tuanya sengaja beristirahat di rumah sakit usai melakukan general check-up. Alhamdulillah, keadaan Al-Walid Habib Rizieq Shihab saat ini sehat walafiat. Memang lagi di rumah sakit Umi untuk general check up saja sekaligus istirahat karena kemarin kan kelelahan, keletihan. Tapi secara umum, secara garis besar sehat walafiat dan semua hasilnya bagus. Insya Allah doakan mudah-mudahan sehat walafiat.
Sementara itu, halaman parkir Rumah Sakit Umi Kota Bogor, Jawa Barat.
Dipenuhi deretan karangan bunga bertuliskan dukungan dan doa kesembuhan untuk pimpinan FPI Rizieq Shihab.
Sejumlah pengunjung gagal menjenguk Rizik lantaran tak bisa masuk ke dalam rumah sakit.
Meski demikian, mereka menyampaikan semangat dan doa kesembuhan.
Hingga Jumat siang, pengawasan di Rumah Sakit Umi terus diperketat.
Sejumlah warga yang akan masuk juga diperiksa petugas Satpam.
Mudah-mudahan Habib tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang pasti istiqomah untuk istilahnya memperjuangkan hak-hak masyarakat.
Wali Kota Bogor memastikan keluarga Rizik Sihab bersedia melakukan swab test dengan persetujuan dokter pribadinya.
Selain untuk memastikan kesehatan Rizieq, Pemkot sengaja mendesak tes PCR kepada Rizieq guna memutus potensi penyebaran COVID-19.
Untuk meyakinkan keluarga bahwa tetap harus dilakukan PCR test atau swab.
Karena pertama untuk keselamatan atau untuk kesehatan Habib sendiri supaya ada kepastian.
Kedua, untuk keselamatan seluruh tenaga medis yang ada di Rumah Sakit Umi.
Dan ketiga ya ini mandat dari undang-undang.
Rencananya swab tes Rizik Sihab akan dilakukan hari Jumat.
Oleh tim medis rumah sakit setelah mendapatkan persetujuan dokter pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.